Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Ibu tadi pergi sebentar, beliin kamu makanan.
Ibu pikir kamu masih tidur, belum bangun.
Bu, sekarang Fitri lapar.
Kamu lapar? Sebentar ya, Ibu masakin mie goreng. Mau?
Fitri haus, Bu.
Bu. Astagfirullah. Ayo. Sebentar ya, Ibu ambilin minumnya.
Ibu tadi pergi sebentar, beliin kamu makanan.
Ibu pikir kamu masih tidur, belum bangun.
Bu, sekarang Fitri lapar.
Sebentar ya, Ibu masakin mie goreng. Mau?
Lumayan juga penghasilan kita hari ini. Hah? 50 juta, bro.
Oke, gua bagi. Masing-masing orang 10 juta.
Dan yang 10 juta lagi, gua pegang.
Siapa tahu ada keperluan yang mendadak. Ada yang keberatan?
Wah, atur abang, atur aja bang.
Bang, kita kan udah lapar nih.
Sebaiknya kita makan dulu.
Setuju, Bang. Bukan lagi keroncongan, tapi sudah gemetar.
Aku salut sekali dengan Bang Belel ini.
Dingin sekali menghabisi nyawa orang.
Seperti orang buang ludah.
Cuy. Ya udah nih. Beli makanan yang banyak.
Ya ini baru mau gua tambah.
Beli yang banyak yang bisa bikin kita kenyang sampai muntah.
Jangan lupa aku pesan dendeng balado.
Jalan, jalan, jalan, cepat.
Feeling gua nggak bagus sama tempat ini.
Kayaknya kita harus pindah. Kita cari tempat yang lebih aman.
Feeling gua juga tempat ini udah nggak bagus.
Gimana bang kalau kita cari tempat lagi aja?
Ya, seperti hotel.
Kalau enggak, apartemen.
Aku belum pernah tuh tidur di apartemen, Bang.
Boleh dicoba tuh.
Bagaimana dengan keadaan penyakit anak Bapak, Fitri?
Masih seperti kemarin, Pak. Belum ada perubahan yang berarti.
Tapi kadang-kadang ya itu.
Suka terbesit di pikiran saya, kenapa bukan saya gitu, Pak.
Kenapa harus anak saya Fitri? Tapi lama-lama malah saya sendiri yang malu sama Allah. Yang sabar ya Pak ya. Kita tidak tahu rahasia dari Allah.
Umatnya. Mungkin saja ini akan menjadi ladang amal untuk Bapak.
Jika Bapak terus bersabar.
Saya ada sedikit rejeki untuk anak Bapak.
Terimalah, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak ya.
Sampai kapan penderitaan anakku akan berakhir?
Semua usaha pasti akan aku lakukan.
Semuanya demi anakku, ya Allah.
Nama anak ini Nur Fitri.

Selalu menjadi petunjuk dan menjadi perempuan yang solehah.
Rintangan juga cobaan.
Limpahkan segala rahmatmu.
orang orang dengan sedikit sialan
Kok ibu nangis?
Pak, ada apa, Pak?
Banyak banget, Pak. Ke mana kita, Pak?